Perjalanan hidup komedian Betawi Benyamin Sueb akan tersaji dalam sebuah konser teatrikal berjudul.
Babe, Muka Kampung Rezeki Kota.
Konser yang digagas Teater Abnon ini disutradarai oleh Agus Nur dan diproduseri Maudy Koesnaedi.
Lawan main Benyamin dalam serial TV Si Doel yang populer di awal dekade 1990-an.
Jurnalis sekaligus mantan Abang Jakarta Pusat, Tommy Tjokro dipilih untuk memerankan sosok Bang Ben.
Panggilan akrab Benyamin Sueb.
Konser teatrikal ini merupakan persembahan khusus untuk mendiang Benyamin Sueb.
Yang dinilai berkontribusi besar dalam pelestarian budaya Betawi.
Seni peran dan tarik suara menjadi dua hal yang ia tekuni sejak kecil.
Tercatat, puluhan album musik dan judul film menghiasi karirnya yang ia mulai sejak tahun 1960-an.
Karirnya terhenti saat Benyamin meninggal dunia pada tahun 1900.
Dan rekam jejak Benyamin akan tersaji di konser teatrikal pertengahan September mendatang.
Nah, sekarang untuk berbicara tentang tadi ya yang Anissa sempat katakan apa akan ada.
atau apa tidak
Musikal tentang Benyamin.
Dan ini juga tentunya kita sudah hadir langsung saja ingin ngobrol-ngobrol.
Karena ingin tahu lebih lanjut nih mengenai teatrikal tersebut.
Sudah ada hadir Maudy Koesnaedi selaku produser dan juga penulisnya juga ya, Mbak Maudy?
Iya, selamat pagi.
Ada Tommy Chopper mau bawain berita di sini.
Ini saya segmen berikutnya ntar ya.
Langsung merasa insecure gitu ya.
Coba mesti ada yang jelasin nih kenapa Tommy Tjokro ada di sini.
Mungkin dari Mbak Maudy dulu.
Kamu udah pakai baju.
Benyamin loh dia sebenarnya gitu.
Jadi Tommy Tjokro akan berperan sebagai Benyamin di dalam musikal Babe ini.
Dari berdasarkan buku biografinya Benyamin, Muka Kampung Rejeki Kota.
Kita bagi menjadi 5 sketsa dari 5 Benyamin kecil, Benyamin remaja, dewasa,
Dewasa sampai beliau wafat.
Nah, Tom Cok ini dari salah satu Benyamin yang akan memerankan tokoh Benyamin dari 5 sketsa ini gitu.
Apanya dari Tom Cok yang sampai akhirnya bisa diputuskan sebagai benih?
Tantangannya adalah membuat mirip sama Benyamin itu sulit gitu. Sulit sekali.
Tapi memang gini, memang ini kan semuanya diperankan oleh Abang None Jakarta.
Tom Cok dari Jakarta Pusat. Nanti juga Mia Ida Royani juga dari Jakarta Pusat dan beberapa abang none lainnya.
Dan Iva Fahir juga Mia sebagai pelatih vokal dan Iva sebagai penata musik.
Mereka tuh yang mencari talent ini cocok untuk ini, talent ini cocok untuk ini.
Tidak hanya berdasarkan suara, tapi juga bagaimana kemampuan mereka membawakan itu gitu.
Gesturnya, performance-nya, dan bagaimana.
Dan kalau buat saya sebagai produser, saya harus mencari karakter yang saya tuh rasanya percaya gitu.
Tenang melepaskan peran itu ke ini. Jadi trennya ke sini.
Ini gitu Harus dicoba dulu. Percaya.
Harus ngecek dulu seperti apa begitu ya. Kira-kira ada teaser nggak mungkin?
Tapi juga ini merupakan produksi musikal pertama dan yang based on biografi juga pertama.
Dan ini memang baru pertama kali di teater.
Biasanya kan lagu-lagunya Babe lewat konser. Lewat teater ini kita ingin menunjukkan bahwa perjalanan Benyamin itu sangat luar biasa.
Orang-orang kenalnya hanya Benyamin tuh oh kocak, lucu, konyol. Padahal di balik itu semua dia adalah orang yang sangat serius.
Dan sangat punya peran yang sangat penting dalam kebudayaan Betawi.
Dengan Benyamin dia mengangkat kembali gambang kromong sebagai musik yang bisa dinikmati.
Karena dulu tuh gambang kromong tuh tradisional banget, jadi kayaknya sulit sekali dinikmati gitu.
Kemudian dia juga punya pemikiran yang ke depan gitu, bagaimana.
Untuk bisa memikirkan keluarganya, anak-anaknya, peninggalan-peninggalan karya-karyanya gitu.
Jadi sebenarnya orangnya serius banget. Mungkin gaya nyanyinya hahe hahe hahe gitu ya.
Tapi kalau dengerin vokalnya, tanya sama Tomcek deh, dia yang ngeblues, yang ngerock, yang dangdut.
Suaranya.
Berarti tantangannya cukup banyak juga ya.
Iya, ini buat Berat. Makanya dengan tokoh se-ikonik Benyamin gitu ya, lalu sekarang ada di pundaknya seorang Tommy Tjokro nih gitu.
Itu gimana caranya tuh, Tom, untuk bisa
iya ini buat
iya ini buat
Shifting ya karakter dari yang biasanya baca berita lalu masuk ke tokohnya Benyamin Sueb.
Nah, pas lagi awal-awal emang dikasih.
Tadi kita baru mau lihat.
Itu perutnya pakai tembelan kok.
Oke, jadi awal-awal emang saya diberi kesempatan untuk baca bukunya juga.
Kan ini buku ini adalah menjadi fondasi untuk konser teatrikal.
Ngomongnya masih gayanya Tom Cok ini.
karena suasananya suasananya
karena suasananya suasananya
Juicy gitu kayak. Gitu.
ini berbicara berbicara berbicara
Ya, jadi buku ini cukup membantu banyak sih mengenai karakter Bang Ben, ceritanya Bang Ben, dan juga perjalanan karir Bang Ben juga.
Tapi di luar itu semua, teman-teman juga pada bantuin juga.
Jadi Pomot bantuin saya juga.
Kemudian Iva juga dan Mia juga berusaha untuk oke, lagu ini kamu gayanya serius misalnya.
Karena Bang Ben pada saat nyanyi ini serius.
Kamu harus nonton nih video klipnya atau pas pada saat dia manggung.
Oke, berarti ya belajar terus nih, ada beberapa lewat website, lewat YouTube salah satunya juga saya lihat gerakan-gerakan dan gimmick.
Sama Bang Pongki ya.
Iya, satu lagi Bang Pengki.
Jadi Bang Pengki ini seorang penyiar juga yang ternyata secara look dan secara gesture Bang Ben banget.
Jadi ya udah belajar lewat dia juga.
Kalau dengan keluarga, apakah ada diskusi juga dengan keluarga Benyamin Sueb?
Kebetulan emang iya ya, Mot ya? Iya.
Keluarga, sebelum kita berani membuat ini, saya minta izin dulu gitu ya untuk semuanya gitu.
Dan diizinkan baru kita jalan.
Selain keluarga juga wawancara Ibu Ida Royani karena nggak bisa lepas lah dari perjalanan hidupnya.
Ibu Ida Royani, dengan Bang Rano, dengan insya Allah Ibu Christine Hakim juga.
Karena orang-orang mungkin nggak tahu Benyamin tuh pernah dapet Piala Citra loh, dua film gitu.
Salah satunya berperan bersama Ibu Christine Hakim.
Jadi dari segala usaha deh kita cari data dan segala macam.
Supaya bisa membantu dapetin kayak gimana.
Yang pertama juga saya sampaikan ke keluarga adalah kita nggak berusaha mengcopy atau menjiplak gitu.
Karena Benyamin tuh sulit sekali gitu untuk bisa di Nempel. Sangat original ya.
Nggak bisa. Tapi yang penting adalah kenapa sih konser teatrikal Babe ini kita persembahkan adalah supaya tahu sosoknya.
Perjalanannya, bahwa dia dulu pernah ngamen, bahwa dulu dia pernah jadi grup band dulu Melodi Ria.
Ya, hal seperti itulah gitu.
Bagaimana akhirnya dia membantu membangun Bens Radio dan sebagainya.
Jadi bukan hanya sosoknya aja, tapi juga perjalanan karirnya, seperti apa prestasinya, pencapaiannya gitu.
Apa yang susah, Tom, waktu
Apa yang susah? Coba.
Bukan cuma acting ya.
Acting, nyanyi, terus koreografi juga kan.
Jadi beberapa platform itu yang.
Loh narinya.
Harus lihat nih, harus lihat nih kayaknya.
Tapi memang pertama nyanyinya.
Karakter Bang Ben ini emang kental dari sisi suara dan juga cengkok-cengkoknya di beberapa lagu, apalagi yang Melayu ya.
Itu kuat banget tuh.
Ada juga yang bentuknya seriosa.
Kemudian harus dikombinasi sama nari.
Kemudian juga ada beberapa lines yang harus diapalin untuk actingnya juga.
Jadi ya tiga aspek ini ya cukup sulit sih sebenarnya.
Cuma untuk Bang Ben sendiri, saya nggak satu-satunya memerankan Bang Ben di sini.
Jadi ada beberapa sketsa juga terbagi dengan beberapa teman-teman dari Abnon atau Teater Abnon.
Termasuk Bang Pengki juga nanti.
Iya, karena memang di sini tuh full koreo.
Jadi memang semua sketsa masuk semua udah ada koreonya.
Jadi gini, ini apa lagi nih Mot, ini yang berapa kali berapa lagi nih gitu.
Nah, ini kan gini, penonton nanti dari teater yang akan dipertunjukkan itu kan sebenarnya anak-anak muda ya.
Yang mungkin barangkali juga mereka nggak tahu tuh.
Benyamin itu siapa.
Dan juga semua kehidupan tentang Benyamin ini.
Nah, ini kan tantangan nih.
Kita bikin pertunjukan tentang Benyamin kepada penonton yang nggak ngerti.
Yang mungkin nggak tahu dan hanya tahu mungkin lewat Google atau lewat ini.
Untungnya kita milenial ya.
Kurang milenial apa kita kira?
Jadi itu juga musik-musiknya di aransemen ulang lagi sama Iva.
Ada yang istilahnya apa tuh kayak di remix gitu.
Terus ada EDM gitu ya.
Yang kompor meleduknya di EDM gitu.
Ada jazzy-nya, ada yang di blues.
Kekinian lah ya. Ada yang blues.
Memang kita pakai orkestra supaya bisa mengeksplorasi musiknya Babe.
Tapi tetap kolaborasi dengan gambang kromong.
Nggak bisa lepas dari itu.
Jadi kayak lagu Hujan Gerimis yang nanti duet Tom Cok sama Ida Royani yang diperankan sama Mia.
Itu juga aransemennya glam banget sih ya kayaknya.
Wah banget gitu.
Jadi memang beda-beda.
Memang sih Teater Abang None ini kan tujuan utamanya untuk melestarikan budaya Betawi.
Dan memperkenalkan kepada generasi muda.
Jadi kita bikin konsepnya gimana caranya supaya anak-anak mudanya bisa terima ini gitu.
Dan juga bagi orang yang sudah tahu lagunya seperti apa.
Jadi begitu diaransemen ulang dan diubah oleh Iva.
Kaget juga, oh ternyata bisa diginiin juga nih lagu.
Gitu. Wah, jadi ada perpaduan itu ya.
Kita pengen lihat nih kayak gimana.
Tapi nanti kita bahas setelah jeda.
Kita break dulu.
Pemirsa jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Good Morning. Ku terpikat pada tuturmu, aku tersihir jiwamu, terkagum pada pandangmu, caramu melihat dunia. Ku harap kau. Mengapa hujan gerimis?
Ada kumisnya. Eh, jangan menangis aja. Kalau
Boleh cari gantinya. Mengapa ade menangis Aceh? Pergi berlayar ke Tanjung Cina. Mengapa adek menangis?
Aja. Kalau memang jodoh enggak ke mana.
Bulan Syawal mau dikawinin. Ih, males banget kalau sama lu. Ah, Ben, Ben. Apa? Untung aja lu bisa nyanyi.
Lu tau gak sih, muka lu tuh kayak tukang asinan, tau gak?
Kayak tukang beca.
Lo gelap-gelap naik beca.
Ah, dasar muka lu kayak garong.
Mengapa hujan gerimis aja?
Pergi berlayar ke Tanjung Cina.
Kenapa adek menangis aja?
Kalau memang jodoh enggak ke mana.
Jalan-jalan ke Manado.
Jangan lupa membeli barang.
Kalau niat mencari jodoh.
Cari yang hitam seperti saya.
Ikan teri diasinin.
Eh, jangan menangis aja.
Yang pergi jangan dicari.
Eh, jangan menangis aja.
Yang pergi jangan dipikirin.
Udah deh, Bang.
Yang udah pergi mah jangan.
Nggak usah dipikirin deh. Cari baru aja.
Cari yang baru aja.
Banyak, Bang, yang baru.
Cantik. Udah tuh pilih aja di penonton.
Ini tuh ternyata.
Merinding loh saya di belakang situ. Merinding.
Ini Mia Yusmi pelatih vokalnya.
Udah jadi Ida Royani.
Suaranya ini banget ya.
ida royani banget ya
Banget ya. Iya, ternyata kemarin diketemuin sama Ida Royani juga. Terus katanya.

Harus agak jutek-jutek sama Benyamin.
Harus cerewet soalnya.
Tantangannya tapi paling besar apa tuh?
Nari, nyanyi, harus centil juga tadi.
Kalau untuk peran Bu Ida sendiri.
Karena Bu Idanya kan masih ada.
Kemarin kebetulan pas ketemu sama Pomodi.
Ngelihat mimiknya, cara dia ngomong, attitude badannya juga, sama sikapnya gitu.
Karena maksudnya sebisa mungkin benar-benar merepresentasikan beliau gitu.
Kalau untuk yang lain, karena mungkin ini musikal.
Jadi memang tantangannya karena harus bisa tiga hal sih.
Acting, nyanyi, dan nari.
Ngeliat Tommy tadi gimana?
Cukup cengengesan nggak?
Wah, itu luar biasa loh Bang Tommy loh.
Agak kaget ya kita.
Jadi ini kapan sih?
Itu rencananya akan dipertunjukkan.
Tanggal 15 dan 16 September.
15 sampai 16.
Iya, Jumat dan Sabtu di Graha Bakti Budaya Tim.
Oh, di tim.
Ada berapa banyak yang terlibat di produksi ini?
Untuk Abang Noninya sekitar 40 cast.
Karena juga ada koreo untuk yang nari-narinya.
Jadi kita bilangnya BNN, bagian nari-nari.
BNN bagian dari nari.
Ada nyanyi-nyanyi juga.
Terus karena orkestranya juga ada sekitar 25 musisi dan gambang kromong yang akan ikut di sini.
Jadi ini adalah yang akan kita berikan terbaik untuk tribute untuk Benyamin.
Insya Allah Ibu Ida Royani, keluarga, Bang Rano akan hadir semua.
Sukses ya buat acaranya nanti.
Tanggal 15 dan 16. dan 16
kita bisa janjian mungkin untuk bnn
hari jumat dan sabtu
Istri bukannya penggemar Benyamin?
ya senang banget
Mia dan juga Bang.
terima kasih banyak

terima kasih banyak
terima kasih mbak
Sukses juga acaranya.
Nanti semakin banyak milenial seperti saya yang semakin memahami.